Indonesia sebagai negara yang masih berkembang memiliki cukup banyak anak-anak muda atau anak remaja.
Yang hidup dalam kondisi rentan. Mereka biasanya adalah anak jalanan, anak putus sekolah, dan anak-anak pengangguran.
Dan hidup tanpa pendidikan ataupun keterampilan sehingga sulit untuk memiliki masa depan yang cerah.
Nah, Insight saat ini berada di Kampung Rawa Benceh di Kabupaten Cianjur.
Di mana ada sebuah sekolah yang khusus untuk memberikan pendidikan, keterampilan, dan berbagai macam pelajaran.
Bagi anak-anak remaja.
Rentan seperti ini sehingga mereka bisa kelak hidup lebih mandiri dan juga memiliki keterampilan yang berguna bagi masa depannya.
Saat ini kita berada di The Learning Farm.
Mari kita lebih ketahui apa apa saja yang dilakukan dan apa apa saja yang diajarkan di The Learning Farm ini.
Indonesia menempati peringkat keempat sebagai negara penduduk terbanyak di dunia.
Seharusnya Indonesia berpotensi memiliki kekuatan sumber daya manusia yang diimbangi dengan ketersediaan lapangan kerja.
sehingga kemungkinan untuk memiliki kekuatan sumber daya manusia yang diimbangi dengan ketersediaan lapangan kerja
Bila dibandingkan dengan negara-negara ASEAN lainnya, Indonesia menyandang negara dengan tingkat pengangguran tertinggi.
Untuk mengurangi angka pengangguran, sebuah lembaga swadaya masyarakat LSM asal Boston, Amerika Serikat.
Mendirikan The Learning Farm pada 2005.
Di atas lahan seluas 2,4 hektar yang berlokasi di Cianjur, Jawa Barat.
The Learning Farm menjadi tempat edukasi alternatif bagi pemuda-pemudi putus sekolah, anak jalanan, hingga pengungsi dari negara-negara konflik.
Hingga kini The Learning Farm sudah meluluskan lebih dari

Dan pernah mendapatkan penghargaan Singapore IPS Solve Award pada 2011 dan UID SDSN Indonesia Solution Initiative Winner pada 2014.
Ya, Insight with Desi Anwar saat ini berada di kawasan Kampung Rawabencah di Kabupaten.
Cianjur, persisnya di The Learning Farm.
Ini sebuah sekolah yang unik.
Yang memberikan keterampilan dan pendidikan khusus bagi anak-anak remaja.
Anak-anak muda yang bisa dikatakan sebagai vulnerable youth atau dalam kondisi rentan.
Biasanya mereka anak anak putus sekolah, anak anak jalanan.
Dan yang mungkin masa depannya tanpa pendidikan kurang cerah ya.
Untuk mengetahui lebih lanjut lagi mengenai apa saja yang diajarkan di The Learning Farm ini,
Sudah ada bersama saya Direktur Eksekutif dari The Learning Farm.
Ini buat sekolah ini menyenangkan sekali ya.
Alamnya begitu indah dan banyak sekali kegiatan.
Dan memang ini salah satu menurut saya kalau saya masih sekolah ini.
Atmosfer yang sangat menyenangkan untuk belajar.
Tapi The Learning Farm itu sendiri, Mbak Nona bisa cerita sedikit asal usulnya.
Kenapa didirikannya, untuk apa visi misi dan lain sebagainya.
Jadi balik yang tadi seperti yang Mbak Desi bilang.
Ini memang untuk pemuda rentan, pemuda dan pemudi rentan.
Karena waktu ini didirikan.
Itu anak jalanan di Jakarta banyak sekali dan tidak ada yang punya.
Menampung mereka secara konstruktif, kira-kira begitu.
Nah, lalu yang memulai ini melihat bahwa banyak sekali anak-anak.
Anak muda Indonesia yang dalam istilah mereka.
Kalau dia miskin tapi dia pintar, biasanya ada channelnya.
Tapi kalau dia udah miskin, dia biasa saja, apalagi dia putus sekolah.
Itu kayak nggak ada jalan. So,
Jadi orang-orang yang terpinggirkan.
Jadi kemudian itu ide pertama ini didirikan.
Jadi persisnya siapa-siapa yang mendirikan?
Jadi kalau pendirinya kita bicara soal di 2005 itu Ibu Mikim.
Yang kemudian dibantu oleh World Education Boston.
Set up semacam kurikulumnya.
Ini individu. Individu.
Individu yang tergerak untuk Orang asing bahkan ya?
Yang tergerak untuk melihat.
Beliau memang menikah dengan orang Indonesia.
Dan karena itu punya perhatian khusus untuk itu.
Jadi bukan nggak ada berkaitannya sama pemerintah Indonesia?
No, itu sampai sekarang pun kita sebetulnya.
Kalau boleh dibilang independently supported by individual.
Internasional maupun sebetulnya ada juga yang lokal. Ya.
Jadi kemudian di dalam prosesnya, as usual.
Organisasi NGO seperti di Indonesia ada ups and down.
Kemudian direvitalisasi lagi di sekitar tahun 2008 oleh Ibu Gauri.
Yang dengan salah satu board yang masih ada sekarang juga.
Kemudian lebih memperluas bukan hanya anak-anak putus sekolah dan anak jalanan.
Tetapi juga menampung juga vulnerability yang lain.
Misalnya anak-anak yang memang korban konflik.
Atau yang dari disaster area.
Jadi kita punya alumni sini yang dari Aceh.
Kita punya alumni dari Poso, Ambon, bahkan Timor Leste.
Jadi dari seluruh Indonesia.
Di seluruh Indonesia.
Kalau sampai sekarang bisa dihitung berapa jumlah siswanya sejak tahun 2005? 2005.
Itu sekitar 1.200-an.
Ya, karena kita daya tampung kita kan nggak besar.
Dan waktu di awal tuh juga hanya beberapa starting.
Nah, kalau sekarang kita sudah setiap batch kita bisa tampung sekitar 40.
Nah, ini saya tertarik karena ini kan di sebuah kawasan yang cukup luas.
Dan saya lihat juga banyak kegiatan berkebun dan lain sebagainya.
Tapi awal awalnya ketika ide ini dicetuskan ya.
Kira kira apa pemikirannya dari segi bentuk keterampilan yang dibutuhkan?
Dan juga bagaimana menyaring dari mana dan lain sebagainya, itu kan pasti ada prosesnya.
Sebenarnya lebih dilihat kepada bagaimana kondisi kejiwaan anak-anak ini.
Arahnya lebih ke giving them a second chance in life.
Nah, second chance in life itu juga melihat pada kondisi mereka seperti apa.
Farming dan organic farming specifically itu proses healingnya di situ.
Oh, jadi salah satu kegiatan ini adalah bercocok tanam, berkebun.
Tapi proses penyembuhannya, bukan sebagai kegiatan utamanya untuk menjadikan mereka petani.
On the process kemudian kita melihat bahwa.
As we all know probably, farming itu kan dying profession, ya.
Dan kalau tidak dimulai dari umur yang lebih awal.
Kita akan sulit mendapatkan petani-petani muda yang tertarik untuk masuk ke situ.
Nah, ini yang in the process kita kemudian mencoba untuk menciptakan apa yang kita sebut.
New breed of farmers. Anak-anak muda yang paham lingkungan.
Jadi yang mengerti climate change.
Yang ngerti apa market.
Jadi nggak hanya menjadi semacam subsistence farmer seperti orang tuanya.
Tapi bisa melihat peluang apa ke depan.
Nah, ini yang sekarang kita olah ke sana juga.
Sehingga selain daripada life skill education yang kita berikan kepada mereka.
Mereka-mereka yang memang concern dan memang tertarik ke arah pertanian.
Itu kita arahkan lagi untuk masuk lebih jauh kepada menjadi.
Balik ke mengenai life skills itu sendiri.
Apalagi kan ini anak anak muda yang mungkin mereka ya putus sekolah.
Atau ya kejiwaannya juga rentan terganggu.
Ini bagaimana awalnya membuat suatu kurikulum yang memang cocok untuk mereka.
Dan bentuk bentuk dari keterampilan hidup itu atau life skills yang dikhususkan.
Pedoman yang kita pakai itu sebenarnya yang mau kita tanamkan pada mereka tuh value-nya.
Contohnya seperti apa?
Jadi bukan cuma sekedar.
Dan pendekatan yang kita lakukan itu yang kita bilang hands, heart, and head.
Jadi dalam proses itu kita melihat mereka growing dari situ.
Mengapa inti utama adalah pertanian selain pada proses healing itu tadi?
Anak-anak dengan latar belakang seperti ini biasanya yang missing dari mereka itu apa istilahnya?
Nah, ini yang kita coba ciptakan.
Kalau kita cuma ngomong aja, itu masuk kuping kiri keluar kuping kanan.
Tapi lewat pertanian, mereka mulai dari misalnya di sini ya, mereka menyiapkan bedeng.
menyiapkan bedengnya sudah bagus

Benih yang kemudian mereka mau tanamkan di situ tidak dipelihara dengan baik, hasilnya juga akan baik.
Throughout the whole process. Udah bagus benihnya, udah bagus bedengannya, tapi tidak dipupuki dengan baik.
Dia juga nggak akan berhasil dengan baik.
Jadi dalam cycle ini mereka dengan sendirinya menyadari bahwa apa yang dia lakukan itu akan ada konsekuensinya.
Nah, itu yang kemudian memberi penyadaran pada mereka bahwa everything yang saya lakukan itu.
Jadi tidak ada masalah dari segi funding ya.
Setiap tahun harus berdarah-darah lagi mencari funding. Ini.
Ini saya tertarik ya, Bu Nona, karena ini suatu inisiatif yang sifatnya tuh internasional.
Tidak ada mungkin kerjasama dengan pemerintah.
Ini saya tertarik ini ada planting the seed of change.
Jadi ini sebenarnya mencerminkan apa yang dilakukan di sini ya.
Perubahan itu mulai dari dirinya sendiri.
Jadi pelajarannya ya selain urban farming apa juga? 60%
Ada juga life skill, life skillnya itu kita berikan komputer, kita bekerja sama dengan Universitas Gunadarma.
Jadi bukan kita yang melakukan. Jadi 40%
Apa namanya, komputer, bahasa Inggris, lalu komunikasi.
Ada juga skill untuk bagaimana mempresentasikan diri, membuat CV yang seperti itu.
Jadi betul-betul keterampilan yang praktis ya, yang berguna yang bisa mereka nanti.
Nanti mereka akan menggunakan di.
Ini kan sudah cukup banyak ya alumninya.
Selama ini Bu Nona dari segi mentoringnya?
Siapa yang mengajarkan.
Mereka dan bagaimana.
Ini sifatnya voluntary atau?
Ini kan LSM kan ya?
Jadi sebagian staff yang memang tinggal di sini, ini residential program.
Jadi kita Mereka tinggal di menetap di sini.
Asrama di sini, jadi staff itu pada dasarnya 24/7.
Jadi kita bekerja sepanjang waktu.
Jadi mereka pagi ada di sini, malamnya mereka juga punya kegiatan-kegiatan lain.
Kita mendividedkan, mungkin orang lebih memahami sistem house.
Tapi karena ini pertanian kita nyebutnya ordo.
Dan setiap ordo itu dia punya mentornya sendiri, dia punya prosesnya sendiri.
Mereka mengelola lahan juga berdasarkan ordonya.
Jadi mereka juga saling tahu hasilnya.
Dibagi menjadi grup ya.
Istilahnya sekali lifting atau sekali rekrutmen itu ada berapa maksimumnya dan usia?
Kalau yang untuk basic program itu ada 4.
Yang 100 hari.
Lalu yang tadi saya bilang yang memang kemudian tertarik lebih jauh ke farming itu mereka akan masuk ke yang kita sebut dengan advanced program.
Atau di sini kita sebutnya.
Bisa lebih rinci lagi mengenai basic program.
Kalau yang sudah di advance itu memang lebih fokus pada pertanian.
Jadi bagaimana memahami tentang climate change, apa namanya, market itu seperti apa.
Di dalam program yang advance itu juga kita menginsert satu bulan magang.
Jadi kita tempatkan mereka di berbagai tempat.
Not necessarily harus farming, tapi lebih untuk memberi mereka confidence kalau kamu kerja sendiri di sana bagaimana.
Jadi kerjasama juga dengan perusahaan yang mau menampung.
Selama ini feedbacknya dari perusahaan.
Feedbacknya baik dan umumnya mereka dilamar sama perusahaan-perusahaan atau pihak-pihak yang tempat mereka magang.
Dan ini yang kita lihat sebagai, tapi umumnya mereka-mereka yang sana itu memang mau pulang.
Mau mengembangkan pertanian di tempatnya mereka masing-masing.
Ini mereka dari mana-mana saja, ini seluruh Indonesia.
Tapi rata-rata dari mana? Lebih banyak ke timur atau?
Cukup balance ya.
Untuk batch ini malah.
Yang Jawanya istilahnya kita kelibas sama yang di luar Jawa.
Sisanya kita ada yang dari Sumatera, dari Kalimantan, Sulawesi, NTT.
lebih banyak tapi saya lihat lebih banyak laki laki di sini
Ya, kali ini fluktuatif, tidak mudah orang tua untuk melepas anaknya.
Nah, ini dia, ini kan residential, jadi berarti tinggal di sini selama minimal kalau untuk basic 100 hari.
Kalau dia sambung ke advance, satu tahun dia sama kita.
300 hari, jadi satu tahun.
Itu mendapatkan rekrutmen itu potensial siswanya itu bagaimana?
Jadi kita kerjasama dengan national dan local NGOs.
Jadi mereka yang melakukan shortlist untuk kita.
Karena mereka memang kan yang kerja di wilayah-wilayah itu.
Jadi kalau local NGO itu bisa pesantren, bisa juga kalau di daerah timur di NTT misalnya.
Pastori di sekitar situ yang juga mengirimkan orangnya ke kita, anak-anak yang rentan yang mereka temukan di sekitar mereka.
Nanti mereka pulang dan mereka mengembangkan pertanian organik di masing-masing tempat.
Rata alumni itu pada pulang kembali ke daerahnya masing-masing?
Apa yang mereka lakukan? Apakah bekerja?
Kalau juga ada organisasi yang cukup besar seperti World Vision, World Wild Fund.
Ada juga International Animal Rescue, itu yang juga kirim siswa ke mereka.
Yang menarik misalnya kalau World Wild Fund dan International Animal Rescue itu mengirim anak-anak muda itu ke sini.
Supaya mengajari masyarakat di seputar situ untuk tidak melakukan lahan berpindah.
Jadi justru mereka jadi trainernya ketika.
Mereka jadi fasilitator, mereka pulang.
Tapi yang jelas tidak ada yang menganggur atau ini setelah.
Pasti ada, pasti ada lah.
Tapi paling tidak sudah punya life skill, punya keterampilan yang mereka bisa terapkan ya.
Usia minimum 15, maksimum 25 tahun. Di
Jadi betul-betul usia yang memang sangat harusnya manusia-manusia yang produktif ya.
Nanti bisa berkontribusi ya terhadap lingkungannya maupun masyarakatnya.
Nah, semua ini walaupun kita ketahui ini.
Semua adalah effort individu, effort LSM, institusi.
Pertama, kenapa di sini? Ini lahannya lumayan cukup besar.
Pasti kan ada funding atau dana yang cukup banyak.
Kita dalam tanda petik ngontrak di mana-mana.
Jadi dipinjemin orang lahan sampai akhirnya ada salah satu donor yang memang sudah lama.
Apa namanya, support kita, memberikan lahan ini ke kita.
Dari proses itu dan memang kontrak kita di tempat yang lama peminjamannya sudah hampir selesai.
Sehingga kita memutuskan kita harus bangun fasilitas sendiri saja gitu loh.
Jadi dengan lahan yang diberikan, kita kemudian mencari funding lagi untuk bangun.
Dan kita berterima kasih sekali bahwa Singapore Red Cross.
Itu menjadi pendana terbesar untuk membangun fasilitas ini.
Lalu kemudian juga individual yang chip in ke situ juga sehingga kita berhasil membangun fasilitas.
Tidak ada masalah dari segi funding ya.
Setiap tahun harus berdarah-darah lagi mencari funding. Ini.
Ini saya tertarik ya, Mbak Nona, karena ini suatu inisiatif yang sifatnya tuh internasional.
Tidak ada mungkin kerjasama dengan pemerintah atau.
Pemerintah daerah iya. Ini.
Ini merupakan menurut saya.

Sekolah yang memang dibutuhkan ya, karena berkaitan dengan keterampilan dan juga menyelesaikan masalah pengangguran dan lain sebagainya.
Pemerintah daerah iya.
Jadi lebih pada pengiriman siswa.
Jadi mereka mensupport karena yang kita bisa support itu hanya biaya mereka di sini.
Biar transportasi dari tempat mereka ke sini itu yang harus mikir dan harus nanggung itu pengirimnya.
Jadi ada beberapa pemerintah daerah yang membantu dari sisi itu.
Jadi mensponsori kehadiran.
Kehadiran di sini, tetapi cost of living mereka di sini tetap kita yang cari.
Jadi tidak ada biaya yang dibebankan kepada siswa-siswa di
Tidak, kecuali kalau memang ada beberapa yang misalnya local government-nya kerjasama dengan salah satu company yang ada di situ.
As part of CSR-nya, mereka bisa mendanai itu untuk mengirimkan siswa ke sini dalam proses yang seperti itu.
Ada beberapa yang seperti itu.
Kalau di tingkat nasionalnya, nah ini yang kita sudah berkali-kali mencoba.

kalau di tingkat nasionalnya nah ini yang kita sudah per kali kali mencoba
Karena kita organik, umumnya dalam tanda petik tidak ada yang mau.
Karena nggak bisa ada sponsor di belakangnya.
Jadi itu yang membuat kita akhirnya.
sudah tiga belas tahun
Tahun.
Memasuki tahun ke-14.
Ini bagaimana jalannya?
Challenge atau tantangan yang terberat selama ini dan mau dibawa ke mana kira-kira ke depan?
Challenge-nya seperti biasa.
Any NGOs itu selalu Selain funding. selain funding.
Mungkin sebetulnya animo yang mau datang ke sini itu banyak.
Daya tampung kita hanya seperti itu.
Jadi kadang-kadang proses menolaknya itu juga.
Tapi di sisi lain yang tadi saya bilang evolvingnya kita tuh ke arah kayaknya memang harus kita bisa fokus ke pertanian.
Jadi life skill itu tetap memang harus perlu.
Tapi mungkin kita harus sudah lebih mengarahkan ke sana.
Sehingga lulusan kita ini menjadi lebih punya nilai lebih lagi.
Bukan hanya sekedar orang yang apa.
Enough buat dirinya, tapi yang dia juga bisa berikan balik ke orang. Ya.
Apalagi mengajarkan yang lain khusus untuk sadar lingkungan.
Mungkin cara-cara yang bertani dengan baik.
Dan kita dengan perkembangan teknologi yang sekarang misalnya.
Alumni itu kalau dia kemudian menghadapi kendala dalam menjelaskan sesuatu.
Sekarang itu dia bisa live streaming aja sama kita.
Gitu loh. Mbak Nona, terima kasih banyak.
Ini merupakan inisiatif yang sangat menarik.
Dan menurut saya itu sangat diperlukan di Indonesia.
Apalagi karena ya kita angka pengangguran juga masih cukup tinggi.
Apalagi anak-anak muda yang rentan ya itu masih cukup banyak.
Dan dengan adanya institusi atau sekolah seperti ini.
Kita harapkan juga bisa membantu untuk membuat mereka mandiri.
Dan bisa berkontribusi.
Tapi kita ingin lebih paham lagi ya.
Persisnya The Learning Farm ini dari aspek farmingnya.
Atau pertanian itu seperti apa?
Kita akan tanyakan ya dengan seorang narasumber kita.
Satu lagi dari The.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Learning Farm hadir untuk memberikan harapan kedua.
Di tengah keputusasaan mereka.
Dan kita ajarkan bagaimana bertanggung jawab.
Ya kan, tanaman ini juga pada dasarnya dia juga tumbuh dan hidup.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Dari Kampung Rawa Bence di Kabupaten Cianjur.
Khususnya dari sekolah The Learning Farm.
Nah, salah satu dari program inti yang ditawarkan di sekolah The Learning Family.
Ya, bercocok tanam.
Karena ini merupakan kurikulum yang penting.
Dalam proses ya edukasi yang diberikan kepada siswa.
Siswa yang ada di sini.
Indah. Telah hadir bersama saya Farm Manager.
Atau mungkin kepala sekolah ya.
Dari anak-anak siswa di sini.
Halo Pak Selamat pagi, Mbak Desi.
Apa kabar? Baik.
Ini salah satu dari ini ya greenhouse yang ada di sini.
Mungkin bisa cerita ya.
Karena tadi disebutkan bahwa.
Berkebun itu ya memang ini merupakan proses healing.
Tapi menjadi sesuatu yang inti.
Farming apa yang diajarkan?
Apa yang ditanam.
Karena saya lihat ini luar biasa ya.
Subur sekali dan banyak sekali.
Tanaman tanaman sayur dan lain sebagainya.
Yang ditanam di sini.
Jadi sebenarnya seperti yang dibilang.
Meliputi beberapa aspek.
Salah satunya budidaya tanaman.
Ada juga peternakan.
Peternakan kita punya kelinci, domba.
Kemudian ikan, kita budidayakan ikan nila.
Sama ikan lele.
Jadi hampir seluruh mata ajaran.
itu sekitar delapan puluh sembilan
Mata ajaran yang diajarkan.
Khusus tentang pertanian.
Learning Farm concern di empat hal.
Atau kita sebutnya empat pilar.
Karena budidaya tanaman.
Itu sebenarnya hanya bicara empat hal.
Yang pertama tentang tanah.
Bagaimana tekstur tanah.
pH tanah dan segala macam.
Karena kehidupan tanaman itu dimulai dari situ.
Lalu kemudian tentang tanaman.
Itu mulai dari benih.
Sampai menjadi benih lagi.
Sehingga secara kontinu bisa terus dibudidayakan.
Pupuk kita ajarkan cukup detail.
Baik padat maupun cair.
Dengan bahan-bahan yang mudah sekali didapat.
Terutama di daerah daerah pedalaman.
Jadi ini semua organik ini?
Kita organik dan secara konsisten.
Learning Farm hampir 13 tahun.
Kita masih.
Jadi sayur-sayurnya ini semua sehat ya.
Kemudian yang terakhir.
Yang terakhir hama dan penyakit.
Nah, kalau empat hal, empat pilar di pertanian itu bisa dikuasai.
Sebenarnya selesai masalah pertanian itu.
Jadi bagi kita kita yang ingin menjadi petani.
Harus paham ya empat pilar itu.
Jadi ada tanah, ada benih, ada pupuk.
Dan ada juga hama dan lain sebagainya.
Tapi benihnya itu dari mana?
Dan ini apakah ada di donasi?
Atau bagaimana ini?
Kita pernah dapat donasi dari salah satunya.
Juga yang meminjamkan lahan ini.
Juga punya perusahaan benih.
Kemudian kita adaptasi.
Kita kembangkan.
Lalu ini juga ada contoh benih.
Kita punya seed bank.
Jadi tanaman yang sudah dibudidayakan.
Lalu kita simpan benihnya.
Kemudian kita tanam berikutnya.
Dan ini nanti kalau sudah tumbuh.
Ini dijual ke mana mana saja, Pak Suradi.
Kita punya pelanggan.
Salah satunya supermarket.
Di salah satu supermarket di Jakarta.
Kemudian juga ada beberapa institusi.
Ada pelanggan pribadi.
Jadi ada pasarnya ya.
Mbak Desi boleh juga.
Kalau kita juga mau pesan boleh ya.
Pak Suradi, ini kan sebenarnya ya pertanian ini.
Kurikulum yang penting.
Dan ada hasilnya.
Tapi fokus ke siswanya kan lebih penting lagi.
Ketika pertama kali misalnya datang.
Dari seluruh Indonesia.
Ataupun mungkin ya dari daerah konflik.
Bahkan di sini kalau setahu saya.
Ya, pengungsi.
Dari luar negeri.
Ini bagaimana?
Gitu cara mengajarkan.
Anak-anak remaja ini.
Prosesnya dan apa kira-kira?
Tantangan yang dihadapi?
Jadi gini Mbak Desi.
Kita tahu bahwa generasi muda.
Terutama dari daerah yang tadi Mbak Desi sebutkan.
Dari daerah konflik.
Broken home, anak-anak jalanan.
Mereka hidup di tengah ketidakpastian.
Lalu kemudian The Learning Farm.
Hadir untuk memberikan harapan.
Kedua.
Di tengah keputusasaan mereka.
Dan kita ajarkan bagaimana bertanggung jawab.
Tanaman ini juga pada dasarnya.
Dia juga tumbuh dan hidup.
Sehingga butuh dirawat.
Dengan kasih sayang, dengan serius.
Menggunakan tangannya sendiri. Gitu karena.
Kehidupan itu dimulai dari sini.
Gitu. Nah,
Dari situlah kemudian.
Anak-anak kita beri tanggung jawab.
Supaya mereka sejenak.
Melupakan masa lalunya gitu.
Dengan diberi tanggung jawab.
Setiap anak diberi satu.
Apa yang mau dia tanam, lalu dia.
Semai dia urusin sampai selesai gitu.
Dari sana kemudian skill itu.
Secara tidak langsung akan melekat pada.
Dirinya ketika mereka.
Adalah yang bisa dilakukan.
Tapi awal-awal apa mereka?
Mungkin ada yang mungkin tidak.
Apalagi bertemu dengan.
Orang orang lain dan mungkin tidak.
Terbiasalah dikurung di satu tempat.
Resistensi atau bahkan mungkin yang.
Ya, kita punya.
Beberapa pengalaman karena memang.
Sekarang udah angkatan yang ke-13.
Ya Mbak Desi, jadi.
Cukup banyak dinamikanya.
Hanya membawa sebuah harapan.
Bahwa The Learning Farm akan mampu merubah.
Datang itu megang cangkul juga.
Belum pernah, jadi kita harus.
Ajarkan mereka untuk itu.
Dan harus sabar. Yang paling penting.
Kami semua bahwa siapa pun yang.
Datang ke The Learning Farm itu lupakan.
Latar belakang sosial.
Agama dan segala macam, kita adalah.
Keluarga, makanya disebut.
Di sini adalah rumah TLF.
Rumah The Learning Fund. Oh, luar biasa.
Bentuk hari ini kan 100 hari.
Nggak boleh keluar.
Isinya anak-anak muda. Nah, itu bagaimana.
Menjaga supaya mereka tuh tetap.
Bisa dikontrol dan bisa diatur ini.
Bangun jam berapa, kemudian.
Apa kegiatan? Sebenarnya mungkin nggak dikekang.
Ya, tapi pada saat Ya, paling tidak di
Aktivitas di luar.
Karena mereka adalah menjadi tanggung jawab kita yang.
Dititipkan oleh orang tuanya.
Tapi yang kita bangun adalah.
Anak-anak yang menentukan sendiri.
Jadi mereka membuat aturan.
Sendiri, kita beri ruang.
Itu jam berapa mereka harus.
Tidur, jam berapa mereka harus bangun.
Kalau tadi pertanyaan Mbak Desi tentang
Total kegiatan per hari.
Untuk anak-anak itu 10 jam. Termasuk.
Juga staff. Oke. Dari pagi apa?
Sampai malam apa? Ya.
Jam 5 itu mereka sudah bangun.
Jadi harus sudah turun.
Dari tempat tidur, merapikan tempat tidur.
Yang Muslim ibadah.
Yang lainnya boleh jogging.
Dan segala macam, jam 6 itu.
Sarapan pagi, jam 7 itu.
Baru aktivitas hariannya.
Dimulai gitu. Jadi prepare-nya cukup panjang.
Dari jam 5 sampai jam 8.
Jam 8 itu 2 jam ke kebun.
Kemudian 2 jam lagi.
Ada bahasa Inggris komputer, tadi udah.
Kemudian istirahat siang.
Jam 1 sampai jam 3 sore atau 3.
Sampai 15 itu kelas.
Materi teknis, ya ada.
Pertanian, ada perikanan.
Kemudian ada peternakan, sorenya.
Balik lagi ke kebun.
Jadi berkebun itu dua kali? Dua kali.
Sehari pagi dan sore.
Supaya nggak terlalu panas ya, Mbak.
Gitu. Nah, malamnya? Malam itu.
Sebenarnya acara fun gitu ya, senang-senang.
Supaya mereka nggak boring.
Setelah aktivitas seharian.
Yang kita sebut itu.
Ordo kalau kita sebutnya ordo atau.
Seperti di ini di Harry Potter itu kan.
Ya, jadi mereka.
Ceritalah seminggu ini.
Kita ngapain, apa yang sudah selesai.
Kemudian apa kekurangannya.
Lalu minggu depan kita mau ngapain.
Dan hubungan antar.
Kawan, hubungan dengan staf itu.
Dibicarakan di seminggu sekali gitu. Jadi kalau
Ada konflik sekecil apa pun, setiap.
Minggu itu sudah bisa diketahui. Ada.
Konflik atau mungkin.
Pertengkaran atau?
Selisih pendapat lah gitu ya, karena ini.
Kan berbeda-beda. Jadi Apalagi anak-anak muda.
Biasanya semangat ya.
Idealismenya masih tinggi ya, Mbak. Gitu.
Ada juga literasi, nonton.
Bareng, ada juga disebut.
The Learning Farm ini salah satu, kalau saya bilang,
Mengistilahkannya menjadi pemantik.
Sekolah. Anak-anak yang sudah
Lulus SMA, lalu mereka ya sudahlah.
Sampai di sini saja karena orang tua nggak punya.
Biaya dan segala macam.
Setelah keluar dari The Learning Farm, mereka.
Banyak loh, Mbak, yang melanjutkan kuliah.
Kalau tidak salah katanya.
Batch ini sudah ada yang mau wisuda.
Nah, Pak Suradi.
Dari awal sampai sekarang.
Itu perubahan paling.
Mencolok atau yang paling
Kelihatan di mereka-mereka ini.
Seperti apa? Ini pertama kali mungkin.
Tidak pernah memegang cangkul, tapi sekarang.
Sudah mau wisuda dan bahkan.
Mungkin mau mengambil kursus.
Yang lebih panjang.
Itu seperti apa perubahan?
Kita punya parameter, Mbak Desi, untuk
Menilai dan secara objektif.
Pada saat mereka baru.
Datang satu minggu.
Itu kita udah kasih pretest.
Namanya. Jadi pengetahuan.
Mereka tentang pertanian.
Tentang istilah-istilah itu kita udah.
Punya nilai dari 40 anak.
Lalu ada mites di 50 hari.
Karena programnya kan 100 hari.
Kita dummy test.
Untuk mengetahui sejauh mana sih tingkat pemahaman.
Anak-anak terhadap materi yang sudah diajarkan.
Lalu kemudian di
Nah, itu rata-rata hasilnya bagaimana?
Bagus, sejauh ini.
Mereka nyimak juga ya? Iya, dari yang.
Awalnya jadi gini, pas.
Salah, Pak Smitas itu.
Mereka udah tahu, oh ini yang saya salah dulu.
Jadi dari situ mereka belajar.
Lalu kemudian di ujung.
Di hampir mendekati 100 hari atau.
Tepatnya di sekitar 90 hari.
Dan ujian praktek. Jadi setiap anak itu dikasih.
Kemudian mereka siapkan lahan.
Mereka tanam dan itu dinilai.
Yang penting nggak mati ya, tumbuh. Iya.
Tapi ada yang pernah gagal misalnya?
Bagaimana Pak Suradi? Gagal dalam
Artian? Ya nggak lulus tes gitu.
Oh, kalau itu enggak, Mbak, karena kita
Bukan pendidikan formal ya, tapi bahwa.
Siapa tahu harus ulang lagi misalnya.
Tanamannya kurang bagus tumbuhnya.
Atau bagaimana? Enggak sih, Mbak.
Kita punya waktu satu minggu untuk melihat.
Perkembangan itu gitu. Jadi.
Dari sana kemudian kita kasih nilai untuk.
Siapa yang masuk 10 besar setiap angkatan?
Nah, yang lulusan kali ini bagaimana?
Apa kembali ke kampung.
Masing-masing atau apa yang ada.
Yang mungkin ingin melanjutkan ke advanced course.
Atau kursus lanjutan yang 200 hari itu.
Yang menjadi petani.
Modern milenial mungkin ya.
Kalau untuk angkatan sekarang.
Karena kita setiap dua.
Batch basic kita ambil.
Satu advance yang 200 hari.
Untuk batch yang sekarang ini ada 19.
Orang yang mendaftar.
Oh, 19. 19 sementara.
Yang sekarang ini ada dari Sulawesi.
Ada dari Kalimantan, kemudian ada dari
Aceh, ada dari NTT.
Dan itu totalnya.
Sana kita tidak.
Bisa terima semuanya karena kapasitas.
Asrama dan pendamping di.
Lapangan gitu. Jadi setiap
Angkatan untuk advance kita hanya ambil 15.
Itu programnya lebih intensif.
Lagi seperti apa, Pak Suradi?
sebenarnya karena berarti mereka di sini
Hampir satu tahun kan ya? Iya.
Ruang kepada anak-anak yang terseleksi.
Untuk masuk advan.
Misalnya ada problem di daerahnya.
Apakah itu terkait dengan
Pengendalian hama terkait dengan
Sistem budidaya itu mereka.
Bisa pelajari di sini dengan tanaman yang
Sama. Karena selain sayuran.
Kita juga punya padi, jadi.
Produksi padi di Indonesia, terutama anak-anak.
Yang dari daerah sentra padi itu bisa.
Juga memilih apa yang.
Mau dia kaji lebih dalam.
Tentang tanaman itu gitu. Jadi istilahnya udah S2.
Lah ini harus ada.
Ada paper yang harus di.
Karena mereka.
Di tahap awal mereka.
Buat proposal untuk mengajukan judul.
Sepakat antara pembimbing sama anak-anak.
Yang bedanya adalah.
Di The Learning Farm untuk
Mereka ada presentasi.
Hasil penelitian setiap minggu.
Itu juga melatih mereka, melatih.
Mental, melatih pemahaman.
Nah, setelah mereka lulus, khususnya yang
Alumninya ke mana saja yang.
Ini teman-teman berkembang di daerah.
Karena mereka lebih memilih kembali ke daerah.
Untuk mengembangkan daerah ini.
Banyak, Mbak, ada salah satu juga di Sulawesi.
Di NTB, kemudian di Lampung.
Mereka buat komunitas-komunitas.
Yang udah lulus dari Advan itu.
Dia bisa jadi leader di situ.
Kegiatan, lalu kemudian.
Dia bisa akses dana misalnya.
Dana desa atau APBD.
Ada beberapa yang sudah bisa dapatkan itu.
Gitu, Dan cukup ini.
Sampai saat ini ikatan alumni nya.
Cukup ketat ya, cukup solid lah.
Iya, secara.
Keluarga memang kita masih.
Terhubung dan berkomunikasi.
Yang saya mau kasih tahu juga.
Buat pemirsa CNN.
The Learning Farm ini salah satu.
Kalau saya bilang mengistilahkannya.
Menjadi pemantik untuk melanjutkan.
Anak-anak yang sudah lulus SMA.
Lalu mereka ya sudahlah sampai di sini saja.
Karena orang tua nggak punya biaya dan segala macam.
Setelah keluar dari The Learning Farm.
Mereka banyak loh, Mbak, yang melanjutkan.
Sekarang kalau nggak salah sudah ada.
Lebih dari 30 yang alumni itu.
Dia berjuang untuk melanjutkan kuliah.
Yang angkatan sekarang juga ada 7 orang.
Yang mau lanjut kuliah.
Jadi tidak boleh kita berpikir bahwa wah sudah tidak ada.
Tidak bisa karena mereka sebenarnya adalah potensi-potensi yang.
Masih bisa dan harus dikembangkan.
Apalagi dalam usia muda ini.
Menyenangkan Pak Suradi.
Bagi Anda sendiri pribadi?
Apa yang dirasakan?
Saya pernah berada di posisi yang sama.
Bahkan mungkin lebih.
Dari cerita mereka.
Buat saya ini adalah komunitas saya.
Saya lahir dari keluarga yang
Menghilangkan jasa orang tua, tapi dari
Keluarga yang benar-benar tidak mampu.

Transmigrasi ke Sumatera.
Saya lahir di tengah hutan, Mbak Desi.
Cerita orang tua yang baru.
Tiga bulan di daerah Trans.
Dari sana kemudian.
Sampai sekolah menengah saya selesai.
Lalu kemudian saya berkembang.
Dan ya sampai sekarang.
Nggak ada yang salah kok dengan.
Petani, justru petani ini.
Mulia dan ini benar-benar menjadi.
Penopang dalam pembangunan.
Dan dari pertanian inilah.
Kemudian menciptakan seluruh kehidupan.
Di dunia. Jadi sekarang sudah bisa.
Memperbaiki ya nasib yang.
Ada di sini. Tapi mungkin kita.
Boleh nggak ketemu dengan beberapa dari
Apa saja pengalaman mereka di sini.
Apakah menyenangkan atau tidak?
Dan kira-kira manfaat ya yang mereka.
Hadapi. Dan kalau tidak salah.
Juga di sini ada berapa jumlah?
Pengungsi yang menjadi siswa?
Yang sekarang untuk siswa basicnya.
Ada dua. Sebelumnya kita.
Pernah di batch sebelumnya ada 4. Nah,
Yang advan sebelumnya.
Ada dua yang sekarang yang advance.
Ada satu. Boleh kalau mau. Jadi ini masuk.
Programnya pengungsinya dari Afghanistan.
Ali. Dari Afghanistan. Dari Afghanistan.
Sudah berapa lama di Indonesia?
4 tahun. 4 tahun. Ya.
Mungkin dulu bisa cerita.
Dari Afghanistan kemudian di Indonesia.
Dan akhirnya di The Learning Farm.
Ali, bahasa Indonesianya.
Jadi kita mau kenalan dengan beberapa.
Ya? 4 tahun. 4 tahun. Ya. Mungkin dulu bisa cerita sedikit kok bisa dari Afghanistan kemudian.
Akhirnya di The Learning Farm, Ali, bahasa Indonesianya bagus ya. Saya ya sebelum ke sini dari Kabul ke India, dari India ke Malaysia, dari Malaysia ke Indonesia.
Itu berapa lama? How long, when did you leave Kabul? 11 hari. 11 hari. Ya, 11.
Hari. Dan setelah itu saya refer ke UNHCR dan saya request UNHCR buat bantuin saya.
Dan mereka accept saya.
Dan setelah saya udah tunggu buat 2 tahun. 2 tahun. Ya, buat interview.
Setelah 2 tahun mereka ambil interview dari saya.
Dan mereka accept saya dan kasih saya kartu refugee.
Ketika saya datang ke Indonesia, saya tinggal di Cisarua.
Satu hari saya refer ke UNHCR dan saya request dari UNHCR buat membantu saya.
Dan kalau ada program, ada.
Atau yang lain. UNHCR.
Program seperti TLF, rumah.
Di waktu itu saya join.
Dan mereka bilang buat saya, kamu tunggu, kita telepon buat kamu.
Mereka telepon buat saya.
Dan mereka bilang buat saya kalau kamu suka tentang pertanian, kamu bisa belajar di rumah TLF.
Ketika saya datang ke sini di rumah Telef, di waktu itu susah buat saya karena bahasa saya tidak bagus.
Dan saya pelan-pelan belajar bahasa Indonesia. Yang pertama saya mulai basic, saya dari angkatan 3.
Dan setelah 3 bulan saya graduasi dari basic dan setelah itu saya lanjut Advance program. Advance.
Sudah lulus advance-nya?
Ya, sekarang saya di advanced program.
Jadi kehadiran teman-teman pengungsi di sekolah seperti ini dan apalagi berbaur dengan siswa-siswa lain ini bagaimana selama ini?
Pasti saling berbicara, saling belajar ya, Pak Suradi.
Apa yang mereka dapatkan juga dengan kehadiran teman teman dari Afganistan misalnya?
Banyak karena gini Mbak, kita tidak meminta anak-anak yang non refugees itu untuk iba kepada mereka.
Tapi setidaknya memahami bahwa mereka nggak punya pilihan dari Afghanistan sampai ke Indonesia itu hanya mempertahankan hidup dan dia pengen survive.
Makanya kita punya forum di kelas bersama itu, mereka cerita latar belakangnya sehingga teman-teman memahami situasi itu.
Iya, dan memahami keadaan dunia juga kan. Dunia. Membuka.
Bahwa dunia ini tidak serta-merta kemudian kita katakan aman, ternyata di luar sana itu sangat-sangat tidak aman buat masyarakat sipil dan kenapa dari Afghanistan sampai ke Indonesia ya.
Dan mungkin bisa juga saling belajar.
Mengenai pengalaman masing-masing.
Nah, di sini ada Wila juga.
Wila sudah basic, advance atau apa?
Di tahun 2017 saya mulai sebagai siswa basic.

2018, kemudian saya melanjutkan lagi sebagai advance di 2018 dan saya graduasi di
Wow, luar biasa.
Sekarang sudah graduate. Nah,
Saya nggak terlalu banyak ya perempuan ya di sini.
Mungkin Willa sedikit latar belakangnya dulu di mana dan kenapa bisa sampai di The Learning Farm?
Saya dari Bengkayang, Kalimantan Barat.
Di mana tempat saya di Bengkayang itu, memang dari lahir saya ada di lingkungan yang semuanya hidup sebagai petani.
Nah, ketika SMA, setelah tamat SMA, di situ saya tidak punya pilihan untuk lanjut ke perguruan tinggi.
Karena memang dari keluarga tidak berkecukupan.
Saya pernah berpikiran bahwa dengan usia muda dan menjadi petani itu adalah sesuatu yang dalam bahasa kasarnya kampungan.
Dan ada salah satu yayasan, Wahana Visi Indonesia, yang kemudian menawarkan saya untuk belajar di The Learning Farm.
Saya datang sebagai siswa basic dan saya bersyukur di basic angkatan 29.
Saya dipercayakan teman-teman untuk menjadi ketua angkatan.
Jadi kira-kira bagaimana masa depan Willa, apa yang akan dilakukan dengan keterampilan ini?
Dan kira-kira pekerjaan apa yang akan dilakukan?
Untuk sekarang saya menjadi bagian dari The Learning. The Learning Farm.
Saya bersyukur juga dari sebelumnya yang saya diajarkan oleh fasilitator di sini.
Sekarang saya terjun untuk mengajarkan teman-teman basic yang baru datang.
Seperti yang saya dapatkan bahwa di usia seginilah kita harus belajar menjadi petani.
Terima kasih banyak, Willa, sungguh ya inspiring.
Dan juga Ali, thank you very much for your inspiring story.
Dan semoga ini semua bisa membantu ya siswa-siswa di sini juga memiliki masa depan yang lebih baik.
Dan juga bisa banyak berkontribusi dan kita kita sendiri juga bisa banyak belajar ya dengan keberadaan The Learning Farm.
Ini mungkin terakhir Pak Suradi, kalau saya lihat di sini ini bukan masalah farmingnya, bukan masalah berkebunnya.
Tapi bagaimana menyelesaikan suatu masalah yang memang ada di Indonesia ini.
Karena banyak sekali anak-anak muda, anak remaja yang mungkin menganggur, tidak memiliki harapan untuk masa.
Depan, tapi sekarang diberikan skill, diberikan keterampilan, tapi juga dalam suasana yang sebenarnya ya inilah suasana bersatu dengan bermacam-macam latar belakang.
Mungkin apa kira-kira harapan dan pesan penting yang perlu kita ketahui?
Ya, kami selalu sampaikan ke anak didik baik basic maupun advance bahwa harapan itu masih ada.
Ketika kita berada pada titik yang terendah pun dan kita tidak menyerah, kita berani keluar dari situasi itu, jalan keluar itu pasti akan ada dan harapan itu akan selalu ada, Mbak Desi.
Iya, sekali lagi Pak Suradi, terima kasih banyak.
Terima kasih.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari kawasan The Learning Farm di Kampung Rawa Bence.
dan mungkin bagi anda yang sekali sekali lewat daerah ini tidak pernah melihat ini mungkin anda juga bisa lihat di sini
Sekali lewat daerah ini tidak ada salahnya untuk mengunjunginya karena daerah ini memang begitu indah dan di sini juga tersedia bermacam-macam sayuran organik yang juga bisa kita nikmati bersama dan mungkin juga kita bisa belajar ya menjadi petani, petani organik, petani modern.
Karena yang dibutuhkan oleh Indonesia juga semakin banyak petani anak-anak muda, petani milenial dan petani yang bisa membawa Indonesia ke depan ini.
Lebih mandiri dari masalah pangan.
Oke, demikian Insight with Desi Anwar. Terima kasih atas perhatian Anda. Kita akan berjumpa di lain waktu. Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar juga di cnnindonesia.com dan di kanal YouTube kita, CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.